Belum hilang rasa cemas, takut, dan trauma akibat gempa yang melanda beberapa pekan lalu.
Puluhan warga di Cianjur, Jawa Barat nonton bareng pertandingan final Piala Dunia 2022 di tenda pengungsian.
Inilah suasana lokasi pengungsian di Kampung Berenuk Limbangan Sari, Cianjur, Jawa Barat pada Minggu malam.
Puluhan warga pengungsi nonton bareng Liga Final Piala Dunia antara Argentina dan Perancis.
Di tengah keterbatasan, mereka dengan antusias menyaksikan pertandingan tersebut.
Apalagi saat pemain Argentina yang mereka idolakan, Lionel Messi, sukses memasukkan bola ke gawang lawan dalam adu penalti.
Dengan nobar final Piala Dunia ini, para pengungsi mengaku dapat melupakan sejenak rasa cemas, takut, dan trauma.
Mereka akan peristiwa gempa magnitudo 5,6 yang mengguncang dan juga memporak-porandakan rumah mereka.
Kemarin alhamdulillah hilang Argentina menang, Pak. Saya senang banget, Pak. Saya tidak bisa mengungkapkan dengan kata-kata apa pun, senang banget, Pak, Argentina menang.